Dan sangat profesional. Lihat nih, Non. Nah, ya kan? Badannya kuat. Dia pasti bisa menjaga Non Cleo dengan sangat baik, Non. Pak Yadi. Siapa yang nyuruh Pak Yadinya?

Gue ngedapetin semua hartanya Cleo. Ketiga, kamu harus menemani ke mana pun saya pergi. Keempat dan berikutnya akan kita bicarakan selanjutnya. Ini adalah kamar kamu.
Pengeras suara yang ada di situ.
Terhubung dengan bel yang ada di kamar saya.
Jadi begitu saya menekan bel,
Kamu harus ada di depan kamar saya kurang dari 2 detik.
Ya udah, sekarang kamu istirahat.
Karena besok kamu sudah harus ada di depan kamar saya jam 6 pagi.
Kamu benar-benar gak ingat saya?
Mulai sekarang nggak usah panggil saya Cipluk.
Karena saya bukan cipluk kamu.
Gua harus bikin Cleo nggak percaya sama Abi.
Berry, Berry. Selalu kamu tuh tiap hari bangunnya kesiangan mulu.
Kalung berlianku di mana?
Berry, Berry bangun.
Kalung berlianku nggak ada.
Sekarang nggak ada Berry. Berry, Berry hilang.
Tuh kan gak ada, Be.
Kemarin.
Taruh di sini, nggak mungkin tahu-tahu pindah tempat.
Ya jelas nggak pindah tempat, orang kalau nggak punya kaki nggak punya tangan.
Selama ini nggak pernah kita kehilangan barang.
Karyawan kita juga jujur-jujur semua.
Bagaimana kalau sekarang kita geledah semua karyawan kita?
jadi kalau ada yang nyolong langsung bisa ketemu
Kamu benar.